Keinformasi lainnya, Bank Sentral Asia atau BCA menyiapkan sedikitnya 2 triliun rupiah untuk rencana akuisisi dua bank retail.
Hal tersebut diharapkan melebarkan sayap non-organik BCA.
Dilansir dari Detik Finance, Direktur Utama Bank BCA Yahya Setia Atmaja menyatakan.
Anggaran dan rencana akuisisi tersebut sudah tercatat dalam rencana bisnis BCA 2000.
Selain bank retail, BCA juga targetkan untuk mengakuisisi perusahaan modal ventura.
Hal tersebut ditopang oleh kebijakan kenaikan loan to value atau LTV terhadap kredit pemilikan rumah atau KPR.
Dan hingga pukul 9.15 waktu Indonesia Barat, saham dari BCA setelah kemarin ditutup di zona positif.
Ternyata masih terus terapresiasi melanjutkan tren positifnya.